Kita ke informasi lain, Anies Baswedan menghadiri jamuan Putra Mahkota Kerajaan Arab Saudi.
Muhammad bin Salman Al Saud atau MBS di Mina, Arab Saudi.
Mantan Gubernur DKI Jakarta ini berharap kerjasama Indonesia dan Arab Saudi semakin erat.
Lewat postingan Instagram, Anies menjelaskan Pangeran Muhammad bin Salman Al Saud mengundang para tamu raja untuk makan siang bersama di Istana Mina.
Anies merupakan salah satu dari puluhan warga Indonesia yang diundang untuk menunaikan ibadah haji oleh Kerajaan Arab Saudi.
Anies memaknai haji sebagai panggilan dari Allah. Semua jemaah haji adalah tamu Allah yang menjawab panggilan tersebut.